Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Diduga karena memiliki ilmu santet.
Seorang pria di Sumenep, Madura tewas mengenaskan.
Saat ditemukan, jasad korban penuh luka bacok dan leher nyaris putus.
Warga Desa Beringin, Kecamatan Dasuk,
Kabupaten Sumeneb, Rabu malam.
Digegerkan dengan aksi pembunuhan terhadap seorang pria parubaya.
Tak jauh dari rumahnya.
Pria yang diketahui bernama Burahman ini.
Ditemukan tewas bersimbah darah dengan luka parah di bagian leher yang nyaris putus.
Dan luka robek di bagian lambung.
Keluarga korban yang berada di lokasi kejadian langsung menangis histeris.
Begitu mengetahui anggota keluarganya tewas mengenaskan.
Dia ada kumpulan apa enggak tahu juga saya, belum jelas. Terus waktu itu saya langsung ke TKP, langsung sudah jenazah sudah meninggal.
Belum diketahui pasti motif dari pembunuhan tersebut.
Namun menurut warga sekitar, korban memiliki ilmu santet.
Diduga ilmu santet tersebut menjadi penyebab korban dibunuh.
Sekitar 7.30, yaitu langsung saya mendatangi ke TKP.
Ternyata korban benar sudah bergeletak, sudah tidak bernyawa lagi.
Terus ya sekitar 7.30 langsung.
Ternyata warga sudah mengerumun.
Akhirnya saya kurang tahu apa motifnya, saya kurang tahu juga.
Guna penyelidikan lebih lanjut, korban dibawa ke rumah sakit.
Muhammad Anwar Sumeneb untuk dilakukan otopsi.
Polisi juga masih menyelidiki motif pembunuhan.
Termasuk mengamankan sejumlah saksi untuk dimintai keterangan.
Ahmad Rahman, Sumeneb.